3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Ke kamar saya cepetan.
Tapi cepetan deh daripada nanti keburu Mas Al ngamuk.
Dan Mbak juga gak mau mundur dari masa lalu.
Jadi kamu tenang aja.
Udahlah.
Semoga Mbak Andin tepatin janjinya ke gue.
Buat gak deket-deket lagi sama Nino.
Kok gak sama mama, Pa?
mama udah pulang dulu ya

Pa, si sekolah ada cooking class sama mama.
Kalau mama nggak ada, aku sama siapa dong?
Kalau mama nggak datang?
Mama pasti datang.
Ma, aku angkat telepon dulu ya.
Telepon dari siapa ya?
Biasanya Al kalau terima telepon nggak pernah sampai ngejauh begitu.
i lam pak
apa pasanku adan
Al, saya telepon kamu cuma mau bilang.
Kalau nanti.
Masih mau menyelesaikan masalah saya sama Andin.
Ini sudah jadi keputusan saya, Al.
Andin juga pasti setuju dengan keputusan saya.
Siapkan barang-barangnya Andin.
Kamu di rumah kan?
Ada hal yang perlu saya bicarakan sama kamu.
Terlalu beresiko kalau Papa Surya datang ke rumah dan ketemu sama Mama.
Bisa-bisa Papa Surya bahas soal Andin kalau Andin adalah terdakwa pembunuh Roy.
Bagaimana kalau kita ketemu di restoran aja, Pak?
berarti dia belum pakai
Aku bisa pulang sendiri kok, Mas. Mas! Mas! Maaf. Saya belum bisa. Saya nggak pernah menyangka.
Ternyata kehilangan kamu bisa semenyakitkan ini buat saya. Hati saya nggak bisa merelakan kamu pergi.